Anda pernah mengecek gula darah?
Yakin bukan salah satu penderita diabetes?
Biasanya aku suka makan kue, coklat, cheesecake kayak gitu.
Nah, belum kepikiran sih.
Suka kayak boba gitu, bubble tea aku suka banget sih.
Tapi nggak takut kayak tadi?
Takut sih, apalagi aku tahu diabetes kan penyakit keturunan dan juga bisa dari gaya hidup.
Dr. M. Yunir, Sekretaris Jenderal PB Perkumpulan Endokrinologi Indonesia atau Perkeni mengatakan,
Diabetes atau yang biasa disebut kencing manis memiliki 4 tipe.
Walau bukan keturunan diabetes, ada kemungkinan Anda juga mengidap penyakit gula darah tinggi ini.
Pertama, diabetes tipe 1 yang sering ditemui pada anak kecil.
Umumnya akibat infeksi virus yang menyebabkan sel pankreas tidak bisa memproduksi insulin, sehingga harus menggunakan insulin.
Aku tuh diagnosanya tuh pas usia remaja, jadi usia 13 tahun.
Jadi itu pun kalau gejalanya hampir sama ya.
Jadi sering ke kamar mandi, sering makan, lapar terus, haus terus, tapi porsi tetap kecil, berat badan kita terus turun.
Dan akhirnya pada saat aku terdiagnosa DM1 pun, DM1 itu
Penegakan diagnosa itu kan.
Pengecekan C-peptide, jadi fungsi pankreas kita.
Tipe 2 adalah yang paling banyak diderita di dunia.
Ini disebabkan oleh genetik dan juga gaya hidup.
Diabetes tipe 2 kini sudah didapati di anak berusia 11 tahun dan banyak di usia 20 tahunan.
Diabetes yang ketiga adalah diabetes gestasional.
Orang yang memiliki genetik diabetes.
Begitu hamil ternyata ada hormon kehamilan yang memicu diabetes.
Jika tidak dikelola, berat badan anak yang dilahirkan dapat mencapai 4,5 kg.
Yang terakhir tadi yang tipe lain.
Itu biasanya orang-orang yang ada penyakit-penyakit endokrin lain.
Seperti penyakit-penyakit genetik juga yang menyebabkan aktivitas insulinnya menjadi tidak berfungsi dengan baik.
Nah, di masyarakat awam.
Itu biasanya dikaitkan dengan komplikasi kaki.
Ada yang kakinya waktu datang ke sini dengan basah.
Atau bisa juga datang dengan gangren yang kering.
Karena emang pembuluh darahnya jelek.
Jadi ada dua problem itu.
Kalau komplikasi kaki diabetiknya karena pembuluh darah, gangrennya kering.
Kalau dia karena pembuluh darahnya baik, berarti gangrennya basah.
Nah, di masyarakat bilangnya.
Oh, itu diabetesnya basah, oh yang ini diabetesnya kering.
Berdasarkan data Federasi Diabetes Internasional Atlas 2000.
Indonesia adalah negara peringkat ke-6 di dunia dengan jumlah penyandang diabetes 10,3 juta orang.
Yunir menjelaskan orang yang memiliki berat atau lingkar perut berlebih juga cenderung lebih besar terkena diabetes.
Namun tidak menutup kemungkinan terhadap orang yang kurus.
Solusinya adalah periksa gula darah Anda.
Jangan sampai menunggu parah. Sandra Insanasari, Himawan.